Dan pemerintah mengklaim pelemahan rupiah saat ini karena faktor eksternal seperti pertumbuhan ekonomi Amerika Serikat yang lebih cepat dari prediksi dan potensi kenaikan suku bunga Amerika Serikat.
Kita lihat bagaimana pergerakan rupiah sepanjang pemerintahan Joko Widodo dalam fluktuasi rupiah di era Jokowi.
Kita lihat di awal Jokowi menjadi presiden terlebih dahulu pada
Tepatnya dilantik pada 20 Oktober 2014. Bandingkan dengan rupiah saat ini, nilai tukar rupiah pada saat itu bahkan ada penguatan di level 12.222 menjadi 12.
Sehingga dapat ada penguatan sekitar 200 poin setelah Presiden Joko Widodo dilantik sebagai Presiden Republik Indonesia pada tahun 2004.
Dan terlihat sekali nampaknya pasar ini menyambut positif dengan kemenangan dari Presiden Joko Widodo.
Dan juga ada faktor penguatan.
Lainnya, pelantikan berlangsung aman memang pada tahun 2014 pada saat pemilu presiden 2014 bisa dikatakan memang berjalan aman.
Kemudian hingga Presiden Jokowi menang dan dilantik ini berjalan aman.
Membuat stabilitas politik dan ekonomi pada tahun 2014 juga berlangsung aman.
Sehingga membuat potensi penguatan nilai tukar rupiah sebesar 200 poinan dari 12.222 ke 12.041.
Dan juga yang menjadi faktor lainnya.
Seperti yang dikatakan oleh BI dan juga pemerintah dalam belakangan ini adalah untuk faktor eksternal.
Tentunya jika kita membandingkan nilai tukar rupiah dengan dolar Amerika Serikat, tentunya kita harus melihat apa yang terjadi juga di Amerika Serikat.
Seperti misalnya adalah suku bunga Amerika Serikat ataupun juga the Fed Fund Rate ini tidak jadi naik.
Memang ada spekulasi ada kenaikan di tahun 2014 untuk suku bunga acuan, namun ternyata tidak jadi.
Suku bunga The Fed ini justru baru naik pada tahun berikutnya, pada tahun 2015.
Kita lihat bagaimana tahun.
2015 pergerakan nilai tukar rupiah.
Di tahun 2015 ini justru ada pelemahan bandingkan tadi bahkan di tahun 2014 rupiah masih di level 12 ribuan.
Setahun berlangsung rupiah sudah di level 13 ribuan sehingga ada pelemahan sekitar 700 poinan.
Jika kita lihat di posisi terendah 2015, tepatnya di level 13.700, sementara penguatannya di level 13.
Bukan penguatan, namun level tertingginya.
Untuk nilai tukar rupiah di tahun dua ribu.
Dan faktor pelemahannya adalah rencana kenaikan suku bunga Amerika Serikat, walaupun kalau kita lihat dari kenaikannya sendiri ini baru terjadi pada bulan Desember.
Sehingga memang potensi dari rencana kenaikan-kenaikan ini membuat sentimen positif untuk dolar Amerika yang melemahkan nilai tukar rupiah.
Walaupun akhirnya The Fed baru menaikkan 25 basis point.
Namun terlihat akhirnya dampak pelemahan dari nilai tukar rupiah melawan dolar Amerika Serikat terlihat dari koreksi yang cukup dalam, yaitu sebanyak 700 poin.
Dan juga menurunnya kinerja ekspor dari dalam negeri.
Kalau kita lihat dari neraca dagang, walaupun belakangan cukup banyak surplusnya, walaupun kembali surplusnya meningkat bukan karena ekspornya yang naik, namun juga karena impornya yang turun lebih dalam dibandingkan dengan ekspor sehingga ada surplus semu.
Membuat akhirnya terlihat surplus walaupun kembali yang dipotensi ataupun yang di highlight adalah kinerja ekspor.
Tentunya karena dengan adanya ekspor kita mendapatkan dolar Amerika Serikat yang berpotensi bisa menguatkan nilai tukar rupiah.
Namun ternyata ekspornya justru turun di tahun 2015 membuat akhirnya nilai tukar rupiah berada di level 13.700 rupiah per dolar Amerika.
Kita bergeser ke tahun selanjutnya, tahun
Tahun 2016.
Kalau kita lihat dari nilai tukar rupiah.
Ini ada penguatan setelah di level terendahnya 13.700-an, kemudian ada kenaikan lagi di level 13.490, ada kenaikan lagi hampir 300 poin menjadi 13.
Dan salah satu faktor penguatannya adalah persepsi positif investor pada ekonomi Indonesia terlihat dari banyaknya program infrastruktur yang dibangun oleh pemerintahan Joko Widodo.
Yang membuat akhirnya potensi dari penyebaran konsumsi.
Bank Indonesia mengatakan pada tahun 2016 ini ada aliran dana masuk sebesar 126 triliun rupiah ke Indonesia.
Aliran dana asing yang masuk ke dalam negeri sehingga ini membuat.
Nilai tukar rupiah ini semakin positif terhadap dolar Amerika Serikat.
Kalau kita bandingkan lagi untuk faktor eksternalnya, karena kembali kita membandingkan nilai tukar rupiah dan juga dolar Amerika Serikat pada Desember 2015.
Kita bergeser lagi ke tahun 2017. Nilai tukar rupiah terakhir di 13.473 dan di tahun 2017 ini cukup stabil di angka 13.300, cukup flat pergerakan rupiah kalau kita bandingkan dengan dolar Amerika Serikat sepanjang tahun 2017 di level 13.300 hingga 13.000.
Walaupun di tahun 2017 kita semua tahu bahwa akan ada sudah ada kenaikan dari the Fed Fund Rate bahkan 3 kali.
Namun kalau kita lihat dari fundamental Indonesia nampaknya cukup kuat untuk nilai tukar rupiah sendiri menghantam penguatan dari dolar Amerika Serikat dan juga penguatan dari kenaikan dari suku bunga Bank Sentral Amerika Serikat, the Fed Fund Rate.
Karena kalau kita lihat sepanjang 2017 untuk nilai tukar rupiah ini stabil di angka 13.300 hingga level 13.
Walaupun The Fed di tahun 2017 sudah menaikkan suku bunga acuannya sebanyak 3 kali.
Namun nilai tukar rupiah tidak melemah terhadap dolar Amerika, justru stabil.
Dan di tahun 2018 ini dia baru terlihat sekali ada kembali pelemahan dari nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Asumsinya adalah kenaikan.
The Fed Fund Rate ataupun juga suku bunga Bank Sentral Amerika Serikat yang diperkirakan akan mulai naik pada rapat di bulan Maret ini akan digelar pada 21 Maret waktu Amerika Serikat.
Itu salah satu yang menjadi faktor pelemahan, faktor eksternal lagi-lagi yang dikatakan oleh pemerintah dan juga Bank Indonesia dengan adanya pelemahan dari nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat di awal tahun ini.
Untuk bulan Februari saja ini rupiah merupakan mata uang dengan kinerja terburuk di Asia pada Februari 2017.
Dan nomor 3 terparah di antara 24 mata uang emerging markets.
Dan terlihat sekali memang rupiah bahkan sudah mendekati level 13.800-an di level 13.659 dan melemah lagi pada perdagangan terakhir di level 13.700 dan juga kinerja ekspor yang juga masih terus melemah di tahun 2018 ini.
Walaupun dengan adanya pelemahan dari nilai tukar rupiah ini sebenarnya ini bisa jadi momentum untuk para eksportir meningkatkan ekspornya karena.
Tentunya dengan pelemahan nilai tukar rupiah sehingga para pembeli yang biasanya perdagangan itu menggunakan dolar Amerika Serikat tentunya akan lebih murah jika nilai tukar rupiah terus melemah.
Karena kalau kita lihat dari 13.700 di awal tahun 2018 nilai tukar rupiah masih di level 13.400-an, ada margin sekitar 300 poin antara awal tahun hingga di awal bulan Maret ini.
Sehingga ada potensi dari ekspor yang terus meningkat karena komoditas ataupun juga barang barang yang dijual dari dalam negeri tentu saja akan terasa lebih murah.
Jika dibeli oleh.
Para investor asing dari Amerika Serikat tentunya menggunakan dolar Amerika Serikat.
Dan kalau kita lihat level saat ini 13.700-an ini tentunya masih jauh jika dibandingkan dengan fundamental rupiah menurut BI yang harusnya di level 13.200 hingga 13.300.
Kemudian juga masih lebih jauh lagi dibandingkan dengan APBN di angka 13.
Kita lihat bagaimana langkah BI mengintervensi pasar yang juga berpotensi untuk mengurangi cadangan devisa tentunya.
Nanti intervensinya akan diambil cadangan devisa.
Yang memang saat ini sudah tumbuh cukup tinggi dibandingkan dengan tahun sebelumnya, sudah mencapai 132-an.
Sehingga ini bisa diambil oleh BI untuk mengintervensi pasar.
Kita lihat bagaimana intervensi dari bank sentral ini mampu paling tidak menahan pelemahan dari nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Dan juga apakah potensi dari kenaikan the Fed Fund Rate yang banyak mengatakan akan 3 kali sepanjang tahun ini juga akan dilakukan reaksinya?
Ataupun reaktif dari Bank Indonesia dengan menaikkan BI rate.
yang saya rasa itu adalah hal yang sangat penting
Level 4,25%. Kita masih lihat jurus-jurus apa yang akan dilakukan oleh Bank Indonesia dan juga pemerintah untuk menahan paling tidak pelemahan dari nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika.